Menjadi pekerja migran Indonesia tak mematahkan semangat Sandria.
Untuk terus meningkatkan kualitas diri melalui pendidikan.
Sandria, asisten rumah tangga di Singapura, saat ini menempuh pendidikan di S2 di Universitas Terbuka.
Dan berikut wawancara koresponden Nesia Megawati bersama Sandria. Mengutak-ngatik laptop dan membaca buku menjadi aktivitas Sandria sehari-hari.
Energi antara pendidikan dan bekerja sebagai asisten rumah tangga di negeri singa adalah hal yang tak biasa.
Halo Mbak, apa kabar? Indonesia.
Selama 12 tahun menjadi pekerja migran Indonesia.
Tak mematahkan semangat Sandria untuk meningkatkan kualitas diri melalui pendidikan.
Mbak, sebenarnya apa sih motivasi Mbak sendiri untuk akhirnya memutuskan untuk kuliah nih, Mbak?
Atau melanjutkan pendidikan sendiri?
Itu sebenarnya dari udah lama ya.
Dari semenjak lulus SMA, orang tua mau sayanya kuliah, tapi saya bandel.
Akhirnya punya keinginan, wah, kapan aku punya duit?
Aku bayar hutang ke orang tua.
Dan begitu udah mapan ya di sini ya bisa ini.
Tentang UT di Singapura.
Tapi susah banget nyarinya.
Nyari sejak 2010 baru ketemu 2011.
Saya daftar di UT Pokjar Singapura.
S1 Sastra Inggris.
Bahasa Inggris ini ya.
Sekolah Indonesia Singapura.
Ya, enggak, sastra Inggris UT.
UT. Udah 3 tahun setengah.
Tapi kok rasanya kangen pingin ikut ujian lagi.
Orang rata-rata menghindari Mbak Uji.
Banyak yang mencari ujian ya.
Karena saya bantuin P3K di SIS.
Sekolah Indonesia Singapura.
Tiap kali anak-anak UT itu ujian, saya cuma bengong, aduh kapan aku bisa ujian lagi.
Kapan aku bisa ujian lagi gitu.
Kangen rasa ujian tuh unik juga sebenarnya, Mbak.
Ibu dua orang anak ini mengaku cukup kesulitan saat kelelahan menghampiri dan di saat yang bersamaan harus belajar.
Setiap hari, perempuan asal Salatiga, Jawa Tengah ini terus berjuang melawan rasa kantuk untuk belajar.
Sandria kuat melawan rasa kantuk dan lelah.
Namun satu hal yang tak bisa ia kalahkan.
Yakni rasa rindu pada kedua anaknya.
Dan rasa bersalah karena selama 12 tahun ia tak bisa melihat tumbuh kembang kedua putrinya.
Ada suatu saat rasa bersalah ketika anak-anak bilang.
Mama nggak tahu situasi aku seperti apa.
Mama hanya tahu nuntut aku mesti begini.
Mama mesti paham loh, aku tuh gimana.
Yang bikin sakit. Tapi maksudnya.
Tapi setelah itu juga, tapi komunikasi sama anak juga tetap.
Tetap. Dan sekarang juga anak-anak juga.
Alhamdulillah mereka mau mengerti dan saya mesti memahami kemauan mereka juga.
Alhamdulillah mereka yang
Besar udah lulus S1-nya.
Udah jadi pegawai negeri sekarang.
Tinggal ya. Ya, satu.
Juga katanya aku dengar berprestasi juga. Iya.
Hari ini dia ikut Olimpiade Matematika tingkat provinsi.
Jadi rasa bersalah itu kemudian akhirnya terbayarkan dengan rasa bangga.
Sandria salah satu dari 5 pekerja migran Indonesia yang menempuh S2.
Selain keinginan yang kuat, menempuh pendidikan saat menjadi pekerja migran juga didukung oleh majikan atau atasannya.
Sandria berharap para pekerja migran lain mau berjuang untuk meningkatkan kualitas diri.
Sebab menurutnya, manusia yang tidak mudah merasa puas dan tidak bermain aman yang mampu berinovasi dan bertahan hidup.